Inilah gaya bermasker Wali Kota Solo FX Hadi Rudyatmo yang kembali viral di media sosial.
Hingga Rabu pagi, akun @alexjourneyid yang juga pertama mengunggah foto Pak Wali Kota sudah di-retweet lebih dari 17.000 kali.
Setelah slogan Domanuto agar warga ikut anjuran pemerintah yang akhirnya menjadi gambar masker, kaos, dan lainnya.
Sekarang masker berkumis mirip wajahnya mengundang perhatian warganet.
Rudy mengaku sengaja membuat masker tersebut secara khusus agar ia mudah dikenali warga meski mengenakan masker.
Uniknya, warga Solo kemudian menginginkan Rudy membuat masker baru, yaitu masker dengan wajah Rudy yang tersenyum.
Yang penting ini nanti ada yang niru dan dijual. Jadi kalau Menurut Rudi, penggunaan masker bergambar itu adalah bentuk kreativitas.
Ia pun mengajak masyarakat agar tak berat hati mengenakan masker selama pandemi COVID-19.
Kartika Bagus, Solo, Jawa Tengah.